Melakukan ibadah haji butuh persiapan yang matang, apalagi ibadah digelar dengan durasi.
Yang lama, yakni 40 hari, dan dilakukan di tengah cuaca panas. Selain persiapan fisik,
Jemaah juga harus belajar tentang tata cara ibadah, praktek dan simulasi ibadah haji. Seperti belajar.
Tata cara mengelilingi Ka'bah. Persiapan inilah yang disebut manasik. Jadi manasik itu adalah
Mempelajari ilmu-ilmu haji untuk supaya nanti di sana itu mudah mengerjakan. Dan ketika beribadah.
Itu pakai ilmu, bukan hanya ikut-ikutan. Jadi tahu apa rukun-rukunnya dalam haji, apa kewajibannya.
Tawaf bagaimana, pakaiannya tawaf bagaimana, dan juga apa namanya segala-galanya. Habib Ahmad Al-Kaf.
Menambahkan tidak ada ketentuan berapa lama manasik itu harus dilaksanakan.
Yang pasti, manasik harus bisa mencakup keseluruhan ilmu dan pengetahuan yang dibutuhkan jamaah calon.
Haji. Mulai dari agama serta situasi yang akan dihadapi di Arab Saudi nantinya, termasuk pengetahuan.
Budaya dan aturan yang berlaku di Tanah Suci. Manasik juga memastikan para jamaah haji memiliki
Esensi dan niat ibadah haji yang tepat, yaitu mencari ridho Allah. Jadi saya awalnya agak sedikit kaget.
Dengan metode manasik yang bertahan 3 hari di sini.
Tapi ternyata isinya luar biasa.
Karena kita seolah-olah melakukan apa yang akan kita lakukan di Tanah Suci nanti.
Dan juga kemudian dengan diisi tausiah-tausiah yang berkelanjutan.
Masya Allah, sehingga masuk ke dalam hati. Karena
Tibi Tour sudah memberangkatkan jamaah calon haji Indonesia sejak 20 tahun yang lalu.
Setiap tahunnya terdapat tantangan berbeda dalam pemberangkatan jamaah.
Saat ini tantangan berasal dari cuaca panas ekstrim.
Yang melanda Arab Saudi yang mencapai 40 derajat Celcius.
Kalau dari Cibubur itu yang jelas jamaahnya harus bawa spray, ya.
Terus kita selalu anjurkan minum terus biarpun tidak merasa haus.
Karena memang keringatnya kan terserap, jadi bahaya untuk dehidrasi.
Untuk mengantisipasi hal ini, pihak travel juga melakukan tes kesehatan.
Bagi jemaah yang mengikuti manasik serta memberi edukasi.
Selain menjaga kondisi tubuh dari dalam dengan mencukupi cairan tubuh.
Jemaah juga dianjurkan membawa krim tabir surya untuk melindungi kulit dari sinar matahari.
Aulia Wardani, Evan Askam, Jakarta.